Sejak 2019, DKI Jakarta telah memiliki jalur sepeda sepanjang 63 km.
Salah satunya di ruas Jalan Sudirman Thamrin.
Jalur sepeda di ruas Jalan Sudirman terintegrasi dengan trotoar.
Namun pada PSBB transisi ini,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengalihkan pesepeda ke jalur sepeda sementara sepanjang 14 km.
Jalur sepeda sementara ini berada di lajur sepeda motor.
Yang diberi pembatas kerucut lalu lintas dan beroperasi pada jam tertentu.
Namun sayang, masih banyak ditemui pengendara yang melanggar batas jalur sepeda.
Kendaraan-kendaraan yang tidak sengaja atau mau baik sengaja atau tidak sengaja yang berhenti di jalur sepeda.
Itu kan juga cukup untuk mengganggu pesepeda yang sedang berjalan.
Untuk mengatasinya, Ditlantas Polda Metro Jaya akan menindak pengendara yang masuk jalur sepeda.
Dalam pasal 287 ayat 1 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Pengendara kendaraan bermotor yang masuk jalur sepeda dapat dikenakan sanksi denda sebesar Rp500.000.
Atau kurungan penjara selama 2 bulan.
Bukan hanya para pengendara saja yang nantinya akan dikenakan sanksi.
Para sepeda yang nantinya keluar dari marka atau keluar dari jalur sepeda sementara.
Nanti juga akan dikenakan sanksi sesuai aturan yang berlaku.
Yaitu kurungan selama 15 hari.
Atau denda sebesar 100.000 rupiah.
Dalam Peraturan Gubernur Nomor 51 Tahun 2020.
Disebutkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Akan mengutamakan semua ruas jalan bagi pejalan kaki dan pengguna sepeda.
Selain mengoptimalkan jalur sepeda,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga mendorong penyediaan tempat parkir khusus untuk sepeda.